Dibentuk pada 1967, band yang digawangi enam pemuda asal Bandung ini telah melanglang buana hingga ke mancanegara.
Sempat menerima penghargaan Kalpataru pada tahun 1979 untuk lagu Kemarau, The Rollies pun kian memantapkan eksistensinya sebagai band Indonesia pertama yang dapat menyicipi dapur rekaman di Inggris dan Singapura.
Karena rekamannya di luar, jadi kita ya otomatis kita mendapatkan satu kesempatan lah mendapatkan jalur internasional ya.
Mungkin kalau kita rekamnya saat itu rekamannya di Indonesia dengan lagu yang sama, lagu itu nggak akan naik di internasional.
Dahulu, The Rollies beranggotakan 6 orang personil, 5 di antaranya telah berpulang.
Yakni almarhum Iwan Krisnawan, Dedi Stanzah, Deli Joko, Boni Nurdaya, dan yang terakhir Bangun Sugito.
Sepeninggal rekan-rekannya, TZ Iskandar kemudian merekrut personil yang kini menjadi bagian dari format baru The Rollies.
Di antaranya ialah Jimmy Manopo, Benny Likumahua, Oce Tekol, Abadi Susman, Masri, Hendro, dan dua vokalis baru, Guswin dan Alfredo.
Jakarta Selatan, para personil The Rollies mengenang kembali pertemuan mereka.
Saya sendiri dulu sebelum masuk The Rollies itu kalau lihat The Rollies itu merinding.
Itu sampai pertama sekali saya main gabung di Tarik Amarolis, kita main di Gedung Merdeka.
Ingat guys? Itu kan wah heboh banget. Jadi pas giliran kita panggil The Rollies itu kan wah heboh satu gedung tuh. Saya nangis tuh.
Jelang usia emasnya nanti, The Rollies telah menyiapkan sebuah konser sekaligus peluncuran album terbaru yang rencananya akan diselenggarakan pada November mendatang.
Nadia Laras, Jakarta.